Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan pertemuan antara Presiden Joko Widodo
Dengan 5 gubernur di daerah Jawa dan Bali kemarin membahas penanganan COVID-19. Dalam
Pertemuan tersebut disepakati kunci utama menekan penyebaran COVID-19 adalah dengan mengurangi
Laju penularan virus. Di lima gubernuran tersebut juga bisa ternyata mengatasi pandemi ini. Kesimpulan.
Kami satu, cara untuk mengatasi pandemi ini adalah dengan mengurangi laju penularan.
Dan dari hasil diskusi kemarin, dilihat banyak program yang sudah dilakukan seperti.
Jogotongo, program Kampung Tangguh, program Desa Siaga yang dilakukan teman-teman di
Kabupaten Kodya dan di desa-desa di provinsi-provinsi yang sebenarnya sangat erat.
Budaya asli Indonesia dan sangat tepat untuk menjawab bagaimana kita.
Mengatasi pandemi ini dengan mengurangi laju penularan virus ini.